Suhu politik yang memanas jelang Pilkada DKI Jakarta 2017 terlihat dari berbagai serangan ke bakal calon petahana yang telah menyatakan diri maju secara independen.
Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Kritik tajam terhadap kinerja incumbent jelang pilkada memang wajar terjadi di berbagai daerah.
Namun gugatan hukum proyek reklamasi hingga wacana penggulingan incumbent lewat hak menyatakan pendapat parlemen menjadi sorotan tersendiri.
Seberapa khawatir para penantang Ahok jika terpilih kembali?
Kami akan mengulasnya malam ini dengan Syarif yang merupakan anggota DPRD DKI dari fraksi Partai Gerindra.
Selamat malam, Pak Syarif.
Syarif ini yang juga salah satu yang ikut menandatangani usulan begitu ya, hak menyatakan pendapat ya.
Kemudian di sini ada Martin Hadiwinata dari KNTI begitu ya.
Selamat malam Pak Martin, Ketua Bidang Hukum.
Pembelaan Nelayan, Ketua Bidang Hukum Pembelaan Nelayan.
Baik, saya akan mulai.
Kenapa kita bicara reklamasi, kenapa kita bicara juga hak penyataan pendapat?
Kami melihatnya ini sebagai sebuah fenomena menjelang pilkada DKI seolah-olah ada semacam ini.
Tetapi kita bedah dulu satu persatu dari soal reklamasi terlebih dahulu.
Bagaimana KNTI melihat reaksi Gubernur Ahok tadi yang sama-sama kita lihat bahwa putusan PT UN itu sebenarnya bukan soal izin reklamasinya.
Tapi teknik reklamasinya begitu.
Jadi wisesa mungkin itu yang dipermasalahkan, tetapi kemudian reklamasi tetap jalan, nanti bisa lewat BUMD.
Baik, saya perlu jelaskan bahwa.
Putusan pengadilan ini sangat progresif.
Kami sangat mengapresiasi putusan pengadilan dan pengadilan PT UN Jakarta tidak hanya memutus secara aspek legal saja.
Bahwa reklamasi, teknisnya segala macam itu.
Nah, menurut saya Pak Ahok seharusnya membaca putusannya dulu lebih lengkap.
Bagaimana isi putusan tersebut dari pertimbangan sampai putusan petitumnya.
Untuk memastikan langkah apa yang paling tepat untuk dilakukan oleh pemerintah.
pertama saya ingin mengucapkan bahwa saya sangat berharap bahwa
Jakarta terkait dengan reklamasi.
Karena jika melihat putusannya.
apa yang disebutkan dalam putusan itu
Tidak hanya persoalan legalitas saja.
Bahwa pemerintah provinsi melanggar pasal atau peraturan perundang-undangan.
Undang-undang pesisir dan tidak adanya perda tentang rencana zonasi.
Tetapi lebih dari itu.
Misalkan saya kasih contoh seperti ini.
Reklamasi akan membuat Teluk Jakarta menjadi.
Rusak karena perubahan pola arus.
Kemudian terjadi sedimentasi, terjadi pendangkalan, nelayan.
Itu ada dalam.
Ada dalam putusan. Dan.
Dan bagian yang paling khusus Itu di luar.
Di luar apa namanya gugatan atau bagaimana?
Masuk dalam bagian dari gugatan.
Karena kami mengajukan hampir lebih dari 100 bukti ya.
Nah, satu yang paling catatan adalah.
Reklamasi tidak dianggap sebagai.
Pembangunan untuk kepentingan umum.
Dan catatan khusus, reklamasi tidak boleh untuk kepentingan bisnis.
Dan itu karena itu tidak relevan.
BUMD atau swasta.
Karena BUMD dalam konteks ini ya.
Tujuannya untuk mencari keuntungan seperti halnya pihak swasta.
Oke, baik. Tapi kalau kita lihat pendapat dari
Sekarang memang diajukan.
Sekarang sudah memang diajukan lagi.
Memang belum inkrah.
Tapi sempat juga ada pernyataan begitu dari Pemprov bahwa.
Sampai inkrah pun ini masalahnya bukanlah soal.
Bukanlah soal izin reklamasinya.
Reklamasi tetap seperti yang tadi kita kutip bahwa.
Itu hal yang wajar di seluruh dunia bahkan.
bagaimana anda melihat
Ya, kalau kita berdebat mengenai dunia itu.
Dunia yang mana yang dia maksud.
Kalau misalkan dia berdebat mengenai Belanda.
Ya, Belanda berbeda lingkup secara teknis ya.
Jadi nggak bisa dibandingkan begitu.
Dikaruniai sumber daya alam yang melimpah ruah seperti itu.
Tapi memang putusan PT UN itu juga melarang untuk.
iya untuk menghentikan reklamasi
Jangan Wisesa melakukan proyek di reklamasi itu.
Bukan seperti itu ya?
Ya, menghentikan reklamasi karena akan berdampak buruk.
Terhadap kearifan lokal termasuk juga di situ nelayan tradisional.
Dia tidak bisa lagi menangkap ikan sekitar situ.
Dan segala macamnya termasuk budaya bahari bangsa Indonesia.
Yang akan rusak karena reklamasi.
Oke, baik. Bagaimana DPRD melihat reaksi dari Gubernur Ahok?
Seperti ini dalam konteks reklamasi ini?
Saya tidak heran.
Kalau kita rekam putar ya, putar pendapat, pernyataan Ahok.
Terhadap persoalan hukum bukan kali ini saja.
Jadi tidak heran lah.
Jadi selalu Pak Ahok itu.
Nah, ini sikap sikap DPR nya seperti apa? Bukan memahami kepribadian.
Tapi bagaimana sikap DPRD melihat kalau misalnya kemudian gubernur.
Sudah adanya putusan seperti ini, putusan hukum ini adalah gugatan.
Dari nelayan begitu kan.
Artinya kan yang diwakili juga oleh DPRD.
Ketika melihat seperti ini apa yang.
Ya, sikap kita kepada gubernur supaya taat pada putusan itu.
Iya, putusan pengadilan.
ya putusan pengadilan
Sewaktu sebelum ada gugatan kan Pak Gubernur mengatakan.
Silakan kalau tidak setuju dengan reklamasi, gugat di pengadilan.
Sudah ada mengambil sudah menang.
Belum berpendapat lain ya.
Menurut saya tidak ada yang spesial tanggapan Ahok terhadap putusan kemenangan.
Teman-teman nelayan ini.
Artinya Ahok itu selalu keluar dari substansi masalahnya.
Yang digugat oleh nelayan adalah kerugian-kerugian.
Kerugian kan bukan persoalan perizinannya.
Sesungguhnya substansinya loh.
Dampak dari kerugian dan itu.

jadi apa yang anda ingin mengatakan
Reklamasi ini bukan soal tidak boleh reklamasinya, tapi soal bagaimana perusahaan yang mengelola itu. Kalau misalnya sampai inkrah kemudian.
Tetap akan seperti itu. Apa yang dilakukan DPRD? DPRD kan begini ya, DPRD itu kan legislator ya. Mestinya ya saran dari awal itu perda zonasi. Karena ada peran sebagai pengawas juga kan? Kalau perda zonasi dan rencana tata ruangnya diberesin, mungkin hakim akan

Kita akan bicara lagi di tengah sejumlah.
Permasalahan-permasalahan hukum atau gugatan yang dihadapi oleh.
Petahana ini yang akan maju lagi melalui jalur independen ini, anggota DPRD di DKI Jakarta mengapa mencoba untuk menghidupkan kembali yang namanya hak menyatakan pendapat? Ada apa di balik?
Ini kami akan segera mengulasnya saat lagi. Baik, kita lanjutkan perbincangan malam hari ini.
CNN Indonesia Prime News. Selain Pak Syarif juga Pak Martin, sekarang sudah bergabung.

Reklamasi, dari HMP. Ini kami mencoba memotret seperti ini. Ketika kritik-kritik tajam disampaikan kepada gubernur petahana begitu yang akan maju lagi begitu.
Kepala daerah yang petahana yang akan maju lagi itu di berbagai daerah menjadi hal yang wajar sebenarnya, sudah wajar.

DPRD menggalang hak menyatakan.
Pendapat begitu. Ada sesuatu yang perlu untuk disoroti. Bagaimana Anda
mestinya mestinya ya saran dari awal itu perda zonasi
Bukan soal reklamasi yang tidak diizinkan begitu, tapi bahwa ganti dari swasta ganti ke pemerintah atau BUMD begitu.

Mereka belum menerima salinan resmi putusan itu. Yang baru mereka tahu itu adalah berdasarkan pemberitaan-pemberitaan yang ada di. Oke. Jadi responnya salah maksudnya ketika itu. Jadi itu respon itu bisa dipahami mungkin tidak tepat yang disampaikan oleh Pak Gubernur. Mestinya Pak Gubernur harus menyampaikan.
Bahwa ya kami akan menaati dan kalau toh pemerintah provinsi merasa perlu menindaklanjuti proses hukum ini bisa ada mekanisme banding. Itu poin yang menurut.
cuma sayangnya memang perdaya itu belum selesai

Nah, kita tahu bahwa hak menyatakan pendapat itu adalah satu dari sekian hak yang melekat pada institusi kedewanan, baik MPR, DPR, DPD, maupun DPRD. Dan ini diatur dalam Undang-Undang MD3 nomor 17 tahun 2014. Nah, hak menyatakan pendapat itu

Tidak bisa dilakukan.
Hak menyatakan pendapat. Jadi tidak bisa berdiri sendiri. Tidak bisa berdiri sendiri. Jadi ini tidak bisa dipandang.
Sebagai hak yang sifatnya opsional, tidak. Tetapi ini merupakan.
Hak kelanjutan yang sifatnya terkait satu sama lain. Dan esensi dari hak angket itu adalah hak dewan untuk katakanlah melakukan penyelidikan apabila dewan memandang dan melihat ataupun juga.
Menilai kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah itu menyimpang, melanggar dari.
Aturan atau undang-undang. Nah, setelah itu ada tahapannya. Kalau seandainya sudah ada rekomendasi atau putusan dari
anggota dprd di dki jakarta mengapa mencoba untuk menghidupkan kembali
Bisa ditingkatkan menjadi hak menyatakan pendapat. Nah,
Pertanyaan saya, dahulu dalam kasus e-budgeting dan dalam kasus APBD siluman itu sudah dilakukan.
Dilakukan hak angket. Baik, ya, ada rekomendasinya. Tetapi nasib hak, ada rekomendasinya. Tetapi sampai hari ini hak menyatakan pendapat itu tidak kunjung dilakukan. Oke. Nah, nasibnya.
Bukan. Bukan APBD siluman, bukan. Sudah.
Kita sama sama tahu tahun yang lalu ya.
Rekomendasi angket itu adalah.
Menemukan bukti pelanggaran.
Pelanggaran yang dilakukan oleh gubernur.
Yang bukan hasil pembahasan dan persetujuan DPRD.
Kalau bahasa Pak Gubernur.
Masalah itu pendapat Pak Gubernur ya.
Pelanggaran etika dan norma.
Itu sudah clear.
Di dalam rapat paripurna disampaikan.
Kemudian saya waktu itu yang.
Dari sekian anggota saya interupsi waktu itu.
Meminta kepada pimpinan.
Hak menyatakan pendapat.
Lalu tadi kan, apakah dewan tidak memahami?
Lalu dilakukanlah proses-proses itu.
Sesuai dengan tata tertib DPRD.
Orang tanda tangan.
Kemudian diajukan dalam rapim.
Sekarang pertanyaannya apakah ujuk-ujuk?
Masalahnya adalah dalam ketentuan undang undang.
Itu tidak ada yang namanya.
Ya, tetapi kan Substansi. Nanti dulu. Substansi.
Angket sebelumnya dan substansi.
KMP hari ini itu beda.
Hari ini tidak ada angket yang digulirkan.
Dan kemudian tiba-tiba ujuk ujuk.
Ada katakanlah ada keluhan.
Pada saat kita meminta rapim, ya kan, rapim untuk Menyatakan menyampaikan hak menyatakan pendapat. Oke, kita dengar Pak Sarip dulu ya.
Digelar hak menyatakan pendapat.
Saat itu PDIP.
Tidak ingin bergabung.
Ini bicara yang HMP yang lama ya.
Kalau Pak Indra tadi mengatakan gugur, enggak gugur.
Tidak mati, itu masih ada.
Cuman persoalannya adalah pada saat itu.
PDIP ya kan tidak bergabung.
Kemudian tidak terjadi yang namanya rapim.
Hak menyatakan pendapat.
Artinya begini Pak Indra.
Kita belum sampai hak menyatakan pendapat.
Waktu itu belum.
Baru akan diselenggarakan rapim saja.
Karena lobby dari istana waktu itu ya.
Pak Jokowi memanggil Pak Gubernur.
Memanggil Pak Pras.
Berarti tidak jadi rapim.
Hari itu tidak ada sampai hari ini. Hari itu sampai hari ini.
Tidak ada menyatakan bahwa HMP itu dibatalkan.
Nah, substansi tetap dua.
APBD yang diserahkan kepada gubernur.
Adalah bukan hasil.
nah itu sedang diambil
Oke.
Kedua, pelanggaran etika.
Itu bisa dimasukkan begitu?
Di dalam konsideran yang sekarang kita kumpulkan.
Tetap substansinya dua.
Tetap substansinya dua.
Adapun soal AMJU adalah.
Meminta supaya itu dihidupkan kembali.
Substansi tetap dua.
Yang mendorong Amju.
Yang mendorong hancur.
Hmp.
Digulirkan kembali? Kan pertanyaan seperti itu. Ada apa nih? Karena ada kesalahan yang belum.
Diklarifikasi. Oke, yang lama itu tadi yang substansi dua tadi. Belum pernah dibuka oleh publik bersama parlemen. Tapi nanti
Yang Amju ini dari masyarakat Jakarta Utara itu Bisa ditambahkan. Konsiderannya sama, dia mendesak.
Bukan, bukan. Di dalam ketentuannya itu tetap substansi itu dua masalah itu. Amju itu.
Adalah pendorong supaya digulirkan kembali. Digulirkan kembali. Oh, Ada yang mendorong. Nah, tetap.
Tapi bukan soal reklamasi tapi. Tidak soal reklamasi. Nah, di dalam.
Dalam tuntutan soal reklamasi, sumber waras dan lain-lain, itu bagian adalah bagian pendorong itu. Bagian.
Pendorong saja. Pendorong. Jadi begini, jadi artinya bahwa hak menyatakan pendapat hari ini itu ada. trigger
Perbedaan ya disampaikan oleh sejumlah anggota DPRD itu dikaitkan dengan reklamasi ini. Karena
Amju ini hadir dalam kasus reklamasi satu. Dan publik menangkap itu dan saya kira media.
itu mau menangkap itu dan saya kira media itu mau menangkap itu dan saya kira media itu mau menangkap

Yang dituntut. Ya, atas dasar apa? tidak HMP, tidak HMP. Nih, saya simpulkan ya. Tidak HMP. Mereka.
Ingin melongsorkan Ahok, caranya hanya dengan HMP seperti itu loh. Gitu loh. Gitu ya. Dia hanya Ya ini kan makanya kita kemudian bicara mekanismenya.
Amju meminta Ahok itu dilengsarkan. Kami tanya kepada Amju, caranya gimana? Kan kemarin ada HMP. Begitu ceritanya.
Jadi itu hanya pendorong, tidak dalam substansi di dalam angket, tidak. Jadi tidak ada bicara soal.
Reklamasi sama sekali begitu ya? Tidak ada. Baik, saya tanya dulu dari KNTI. Sebenarnya kalau
Misalnya parlemen di DPRD DKI ini kemudian dengan apa yang dilakukan oleh Gubernur Ahok sekarang ini.
Misalnya reaksinya ketika melihat bagaimana putusan PT UN, reaksinya kemudian masih ngotot.
Bahwa reklamasi tetap harus dilakukan dan lain sebagainya. Dari KNTI yang menentang reklamasi ini.
Ketika melihat ada upaya dari anggota DPRD melakukan hak, mengajukan hak menyatakan pendapat itu.
HMP. Setuju tidak sebenarnya KNTI? Ya, kami dalam posisi menolak reklamasi ya. Terkait dengan DPRD, Proses. proses politik.
Politik, saya kira itu proses dinamika di DPRD dan eksekutif, legislatif dan.
Saya kira silahkan saja jika ingin melakukan hal itu. Tapi ikut mendorong tidak atau
Sama sekali tidak mau ikut campur. Kalau menurut saya untuk terkait reklamasi, saya kira DPRD sudah.
Terlambat juga. Karena mengapa dulu dibahas dua raperda reklamasi, kemudian izinnya sudah ada.
Dua raperda reklamasi dan padahal itu permasalahan mendasar. Peraturannya belum ada.
Tapi izin reklamasi sudah diterbitkan. Itu kan menjadi masalah. Kenapa tidak dari dulu menurut saya.
Seperti itu. Oke, baik. Sekarang bicara soal.
Realitas begitu ya Pak Syarif ya. Ketika saat itu apa namanya gagal berlanjut HMP itu karena.
PDIP tidak jadi. Apa yang membuat yakin sekarang ketika Gubernur Ahok yang maju secara independen?
Didukung dua partai politik paling tidak yang sekarang sudah jelas mendukung. Kemudian.
Disebut-sebut sangat santer Golkar juga akan masuk situ. PDIP belum tentu juga akan gabung dalam soal.
Hak menyatakan pendapat itu, apa yang kemudian membuat sangat percaya diri ini bisa jadi begitu, Pak Syarif?
Gini ya, begini. Yang membuat kita yakin adalah kita sudah komunikasi secara personal ya, dan kita sudah.
Komunikasi langsung dengan PDIP. Pada saat itu ketika kita komunikasi dengan Pak Bambang Deha.
Menyatakan bahwa soal HMP adalah pendapat pribadi, silakan gunakan. Baik. Dan kita sedang menunggu.
Rapat dari praksi-praksi ya kan. Praksi PKS kemarin Jumat akan rapat malamnya ya.
oke hari ini yang hari ini golkar pun cuma rapat nah kalau sudah berhenti yang mungkin dengan pks saya kalau glaughing itu lagi gak ada tekanan itu lagi
Sudah terkumpul tanda tangan sesuai dengan prosedur, kemudian kita rapim, meyakini itu saja.
Mas Indra, bahwa kita teman-teman sesungguhnya mau. Teman-teman itu termasuk partai-partai yang
Ya sebetulnya mau, hati kalau kita bicara antar pribadi mau. Cuma mungkin ya kan kita juga harus.
Menghargai putusan partai ya, maka di situlah yang namanya lobby-lobby, Mas Indra. Nah, dengan
Kondisi yang seperti apa? Apa yang kemudian membuat yakin ini tetap masih akan digulirkan? Loh, kan masalahnya.
Itu kan numpuk, Mas Indra. Kalau kita tidak selesaikan kan menjadi pertanyaan warga. Ini orang.
Salah kok dibiarin, kurang lebih gitu. Yang membuat kita tidak, kalau kita nggak yakin nggak mungkin kita.
Ngomongin tanda tangan kan, karena kita yakin akan didukung oleh partai-partai lain. Cuma masalah.
Waktu saja menurut saya. Masalah waktu bagaimana Anda melihat? Ya, artinya gini, hak angket, hak menyatakan.
Pendapat itu adalah hak dewan dan sah saja. Dan kalau itu digunakan.
Secara bertanggung jawab dan berangkat dari suatu niat yang baik, ini akan membuat senang warga.
Jakarta. Nah, problemnya kan warga Jakarta ini kan memperhatikan betul pola relasi antara eksekutif.
Dan legislatif di Jakarta yang dominan itu diwarnai oleh katakanlah ketegangan. Dan publik.
Jakarta memahami betul alasan-alasan yang sering dicari-cari ya oleh DPRD DKI Jakarta. Saya kasih
Contoh ya, saya kasih contoh misalnya DPRD menyebut etika Pak Ahok. Jelas sekali.
DPRD ini tidak memahami, tidak bisa membedakan antara etika pejabat publik dan etiket individu atau
Tata krama dan sopan santun. Yang namanya tata krama dan sopan santun itu terkait dengan
Personality seseorang. Dia bisa bicara blak-blakan kadang-kadang dan itu sangat relatif. Tetapi ketika
Bicara etika pejabat publik, ukurannya apakah ada abuse of power atau tidak. Nah, dalam konteks angket.
Yang dahulu digulirkan oleh DPRD DKI Jakarta, mereka mempersoalkan etiket. Etiket.
Individu yang terkait dengan sopan santun dan tata krama pribadi yang sifatnya personality. Baik. Nah,
Padahal dalam kehidupan bernegara yang mestinya dipersoalkan itu adalah seberapa jauh kekuasaan.
Ini dipakai untuk rakyat atau untuk kepentingan kelompok dan kepentingan pribadi. Ini yang disebut.
Dengan etika pejabat publik. Dalam kasus ini saja DPRD DKI Jakarta itu tidak paham soal ini. Karena
Itu kemudian mereka cenderung memaksakan menggunakan alasan etika untuk mendorong angket ini. Akhirnya apa hasil akhirnya?
Sejumlah fraksi yang kemudian memahami bahwa memang ini lemah, kemudian mencoba menarik diri. Dan ini tidak bisa.
Lobby tadi kalau kata Pak Syarif tadi. Ya, istilahnya lobby-lobby. Tetapi kan partai kemudian kan tidak mau juga.
Dinilai, mohon maaf, dinilai apa ya, negatif oleh publik. Ingat, warga Jakarta ini pemilihnya cerdas.
Itu yang menang itu PDIP, 2004 yang menang PKS, 2009 yang menang itu Demokrat, 2014 kembali lagi PDIP.
Kalau jadi DPRD ataupun partai politik politisi di DKI Jakarta ini juga harus berpolitik secara cerdas.
Karena warga Jakarta ini mayoritas adalah swing voters yang dari hari ke hari itu melihat kinerja.
Dan sepak terjang Anda sekalian. Dan setiap 5 tahun mereka bisa memberikan reward atau punishment. Jadi
Jadi HMP aja, ini kan kelihatan campur aduk nih. Ini teman-teman datang bicara reklamasi, mereka.
Seolah-olah, oh kita dulu punya kuncian ya, dalam tanda petik, coba kita hidupkan itu lagi. Benarkah dugaan ini? jangan Sampai. Benarkah
Ini hanya karena terkait dengan pilkada 2017 yang mendatang ini. Benarkah dugaan ini, benarkah merasa dimanfaatkan oleh DPRD-nya?
Kami segera kembali saat lagi.
Saat jeda tadi saya sempat mendengarkan pembicaraan soal bahwa yang harus dikritisi dari seorang pejabat publik adalah kinerjanya begitu.
Dalam konteks Dan polisinya. Dan policy, Dan soal reklamasi ini seperti apa sih?
Kalau ini kelihatan teman-teman dari nelayan ini begitu sangat sangat tidak suka dengan policy yang dikeluarkan oleh Gubernur Ahok.
Anda melihat secara objektif seperti apa?
Saya kira ini proses demokratisasi sudah berjalan di Jakarta.
Teman-teman yang tidak setuju dengan kebijakan Gubernur DKI Jakarta.
itu mengambil mekanisme gugatan melalui dprdnya dan kebijakan yang dikeluarkan oleh dprdnya dan kebijakan yang dikeluarkan oleh dprdnya
Dan saya kira ini mekanisme yang harus diapresiasi.
Dan kalau pemerintah Provinsi DKI Jakarta kalah.
Artinya mereka harus mematuhi keputusan itu.
Dan katakanlah menunda karena masih ada ruang untuk melakukan banding.
Karena putusan hari ini belum merupakan putusan yang final.
Tetapi pertanyaan saya.
Kerap kali kita mendengar bahwa.
Wacana ataupun opini yang disampaikan ke hadapan publik adalah bahwa reklamasi ini hanya menguntungkan pengembang.

Atau ada dana kontribusi.
Yang sebenarnya diperjuangkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sampai 48 triliun.
Didapatkan dari pihak swasta.
Dan ini digunakan untuk kepentingan publik.
Mana ada gubernur sebelum Basuki Cahayapurnama.
Yang bisa melakukan ini.
Kalau toh pun mungkin dilakukan.
Kita tahu bahwa politik pada masa lalu itu politik yang dikelola secara gelap gulita.
Hari ini politik itu sangat transparan.
Itu ditujukan untuk siapa nantinya?
Untuk warga Jakarta, untuk pembangunan.
Untuk melakukan agenda pembangunan.
Dan pelayanan publik.
E-budgeting, transparansi dan akuntabilitas.
Anggaran yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di bawah Pak Ahok.
Ini kan sebenarnya untuk menertibkan birokrasi di bawahnya.
Dan juga legislatif yang ada.
Yang menjadi mitranya.
Karena kita tahu di masa masa lalu.
Kuat sekali kecurigaan publik.
Bahwa terjadi praktek kolusi dan korupsi.
Yang dilakukan oleh oknum birokrasi dan DPRD ini. Oke, Pak Sarif, Pak Sarif.
Ini kalau di masa lalu ini sangat potensial. Karena menyebut 15%. Baik, kontribusi 15. Enggak, tahan dulu, tahan.
Untuk mensejahterakan rakyat.
Ini ada temuan.
Ada temuan yang menarik.
Ya saya nggak mau bongkar ya.
Sekarang sedang diusut KPK.
Betul Pak Ansi.
Itu tujuannya baik.
Saya selalu mengatakan di depan publik.
Ahok itu selalu mengatakan tujuannya baik.
Tapi caranya juga harus betul dan baik.
Yang ini salah menurut Anda?
Menurut saya banyak temuannya.
Sudah diusut KPK ya.
Ya. Jadi saya ingin klarifikasi tadi ya.
Jadi DPRD ini ngomongnya banyak temuan. Mulai dari reklamasi, kampung.
Saya klarifikasi dulu.
Saya mau dengar suara dari nelayan.
saya mau darah suara dari nelayan
Sumber waras pun ngomongnya temuan.
Tapi hari ini warga Jakarta.
Dulu, nanti dulu, sebentar ya. Itu tidak.
HMP mengatakan ya kan tidak punya dasar ya kan.
Di dalam undang-undang.
Kewajiban kepala daerah.
Wajib memperhatikan dan menjalankan etika dan norma.
Tidak ada penafsiran yang lain.
Etika dan norma adalah
Tadi pengertiannya disebut beda tadi.
Nah, Mas Silata nggak tahu.
Baca dari undang-undang yang mana?
Teks ini harus dihidupkan.
Pak Silema, saya berdialog dengan perumus itu.
Yang dimaksud etika.
perumus undang undang maksudnya
Apa yang dimaksud etika di situ?
Apa yang dimaksud?
Tidak boleh memaki.
Pendapat subjektif atau memang itu maksudnya?
Ada catatannya di dalam.
di dalam perumus undang undang
Tapi kalau disebut tadi itu etiket.
Beda istilah aja atau bagaimana ini?
Kalau yang dimaksud Anslima adalah.
Etiket pejabat publik.
Ini beda, yang dimaksud etika dan norma adalah.
Ajaran-ajaran yang kita ajarkan dalam.
Pendidikan itu budi pekerti.
Bukan etikat yang dimaksud pejabat publik.
pak silema salah mengakseskan
Kita kembalikan isunya ke masyarakat ya.
Dalam hal ini nelayan.
Tadi ada penjelasan soal reklamasi.
Tolong dilihat dari sisi lain.
Bahwa ada upaya dari Pemprov.
Berapa jumlahnya tadi?
Untuk pembangunan warga Jakarta.
Termasuk nelayan yang sekarang.
Agenda pelayanan publik.
Termasuk nelayan yang sekarang melakukan penolakan itu?
Saya kira kita harus mendudukan persoalan reklamasi ini.
Pada persoalan reklamasi sebenarnya.
Reklamasi kalau tadi dibilang kebijakan yang lama.
Tidak dilakukan tidak dengan proses partisipatif.
Ya sama saja.
Proses kontribusi itu juga tidak partisipatif.
Maksudnya sekarang gini.
Tujuannya untuk mengambil kontribusi.
Ya, masyarakat yang berada terkait langsung.
Dengan wilayah reklamasi itu harus menjadi.
Harus dilibatkan dalam prosesnya.
Setuju nggak tentang
Itu tidak ada?
Tidak pernah ada sama sekali.
konsultasi publik itu loh ya
Tidak ada konsultasi publik terhadap reklamasi.
Dan tiba-tiba ujuk-ujuk.
Secara hukum tidak ada perda tentang zonasi.
Tiba-tiba muncullah izin reklamasi.
dan itu dianggap sebagai diskresi yang saya kira sangat
Itu dianggap sebagai diskresi yang saya kira sangat.
Lucu apabila membicarakan diskresi ketika tidak ada.
Sudah ada aturan perundang-undangan yang menjelaskan.
Bahwa tidak bisa terbit tanpa ada rencana zonasi.
Tapi Pak Gubernur tetap menerbitkan izin.
Dan saya kira catatan penting yang saya dengar ya.
Jakarta itu masih.
Apa bahasanya, underspending ya terhadap.
Anggaran APBD, penyerapan anggaran.

Jakarta masih rendah.
Penyerapan anggaran rendah sekali.
Jadi buat apa?
Harus dapat konfirmasi dari DPRD.
Benar atau tidak soal itu?
Mungkin DPRD yang harus bisa.
Yang berjalan ini?
Sekarang 16 baru.
Baru bulan Juni baru 16 ya.
Jadi saya mengatakan tadi ya.
Kalau saya sih berpendapat tentang isu reklamasi ini.
Ini sedang di dalam KPK, Mas Indra.
Harus hati-hati berpendapat.
Saya ingin menyampaikan harus hati-hati.
pak gubernur sendiri mengatakan itu itu adalah hal yang harus diperhatikan
Mengatakan tanda quote and quote.
Pak Gubernur mengaku quote and quote ya.
Ngomong sendiri begitu ya.
Kemudian didalami oleh KPK.
Karena ini sedang disidik oleh.
Sorry, di penyelidikan dalam KPK.
Apakah itu gubernur itu kemudian.
Boleh mengambil Mengambil itu.
Sebelum ada dasar hukumnya.
Tadi mengatakan diskresi.
Hari ini banyak pendapat ya.
Perdebatan soal diskresi ini.
Apakah betul atau tidak.
Tetapi saya ingin mengatakan gini.
Pak Indra, soal reklamasi ini.
Pak Gubernur itu.
Tergesa-gesa niatannya sih baik mungkin ya.
Untuk menggandeng swasta gitu kan.
Tetapi dengan cara yang menurut saya.
Sekarang kita kembalikan.
Ketika sekarang di apa?
Ada di tengah-tengah itu.
Wacana hak menyatakan pendapat yang muncul di publik adalah.
Menangkap apa yang dialami oleh teman-teman nelayan.
Masyarakat Jakarta Utara dan lain sebagainya.
Masyarakat korban penggusuran dan lain sebagainya.
Sebenarnya merasa dimanfaatkan tidak sama politisi-politisi di DPRD DKI ini?
Terbalik sih tadi dimanfaatin. Oh, gitu.
Dia datang ke kita kok.
Ya, kami sudah sebelumnya.
Saya sendiri sudah meneliti tentang reklamasi sejak 10 tahun yang lalu.
Dan fokus kami memang menolak reklamasi secara keseluruhan.
Tidak hanya per pulau.
Kami sudah mengajukan gugatan juga untuk Pulau FIK.
Nah, jika memanfaatkan.
Saya pikir DPRD juga perlu kami manfaatkan juga.
Karena kami perda zonasi waktu itu.
Kami juga mengkritisi DPRD.
Kami sudah berkali.
Demo bahkan mendatangi.
Tapi sayangnya waktu itu DPRD masih ngotot mau reklamasi.
Oh, saat itu ngotot reklamasi.
Nanti saya klarifikasi, Mas.
Catatan penting adalah.
Ya pada akhirnya.
Mas Martin ini terlalu jujur.
Yang dibahas Perda 2 itu bukan perda reklamasi.
Adalah rencana tata ruang.
Yang kedua zonasi.
Sudah muncul sebelum perda.
Di bagian kedua pembahasan itu muncul izin reklamasi.
DPRD menolak, Mas Martin.
Jadi sebetulnya DPR tidak membahas reklamasi.
Jadi kalau Pak Mas DPR mendorong Rakernas.
Tidak, justru kita mengatur tata ruangnya.
Baik, tadi sudah sempat dijawab bahwa sebenarnya.
Oke, katakanlah.
Manfaat memanfaatkan tadi sudah dibahas.
Ketika kembali ke soal hak menyatakan pendapat tadi.
Sudah menjelaskan juga.
Bukan tidak ada dasarnya.
Sudah ada dasarnya yang lama.
Begitu framenya dua.
Tapi sempat disinggung tadi sama Bung Ansi.
Ini sebenarnya terkait dengan.

2017, Pak. Apakah seperti itu memang?
Kalau itu ya menurut saya sih kebetulan aja Mas.
Oh, kebetulan ya.
Kebetulan aja itu kan.
Sebetulnya nggak diinginkan.
Ada apa namanya, ada pilkada.
Kita pengen cepat lengser.
Dari kemarin pengen cepet lengser gitu.
Kebetulan ada pilkada.
Menurut saya kebetulan aja. Bagaimana Bang Ansy?
Ini yang harus kita luruskan.
kalau kita bernasib
Negara itu rujukannya adalah konstitusi.
Di bawahnya adalah undang-undang.
Dan DPR ini harus memberikan contoh yang baik.
Mereka gunakan hak angket.
Itu hak mereka.
Tetapi pendasarannya itu harus logis.
Dan bertanggung jawab.
Nah, kalau kita bandingkan dengan apa yang dilakukan oleh DPR.
Pada tingkat nasional.
Mereka juga pernah menggulirkan angket.
Pada saat itu misalnya angket Senturi.
Yang juga mau didorong sampai kepada HMP.
Tapi tidak jadi pada saat itu.
Karena ada sejumlah alasan.
Mungkin juga polarisasi.
Fraksi di parlemen.
Dan juga mungkin ada yang merasa bahwa ini masih lemah kan begitu.
Nah, tetapi fokus mereka hanya pada Senturi ketika itu.
Nah, hari ini.
Ini kan artinya.
Paling tidak background jelas gitu ya.
Jadi satu kasus.
Yang digodok oleh angket.
Ini ada pansus angketnya.
Ini yang diteruskan.
Menjadi hak menyatakan pendapat.
Nah, ini tiba-tiba wacananya ini adalah wacana yang dominan adalah reklamasi.
Yang DKI ini ya?
Ya sudah, kemarin kan kita.
Menggunakan HMP yang lalu.
Menggunakan HMP yang lalu.
karena nggak mungkin mengajar pembelajaran
Memulai dari angket lagi begitu ya.
Mestinya harus ada pansus.
Ada angket lagi.
Yang melakukan penyelidikan.
Apakah memang reklamasi ini?
Secara aturan ini.
Salah atau tidak?
Dan ini merupakan proses politik.
Tapi di mana angketnya?
Kalau pansus reklamasi sedang digarap sekarang.
Akhirnya Mas Indra.
Jawaban-jawabannya model seperti ini.
Jawaban-jawaban ini parsial.
Seperti itu.
Saya ingin tanya gini.
Ya, ingin tanya begini.
Angket itu kan.
Saya sudah saya dikatakan.
Apakah dibiarkan orang bersalah itu?
Dengan cara apa mengingatkannya?
Karena itu Pak Ansi.
Di dalam rapat itu.
Dalam rapat beberapa fraksi.
Yang ditakutkan adalah opsi lengser.
Waktu itu kita bicarakan dua opsi.
Apakah memberikan peringatan?
Mintanya lengser.
Kalau kita ngikuti aturan yang ada.
Kan ada dua opsi, Mas.
Nah, sekarang itu.
Yang mempelopori AMVET.
HMP itu adalah.
Apakah terus menerus dibiarkan seperti ini?
Tadi kan sudah terang benderang mengatakan bahwa.
Targetnya adalah lengser begitu.
Tetapi kan kita juga harus mendengar fraksi yang lain.
Kalau fraksi yang lain menginginkan hanya peringatan.
Kemudian masalah sumber waras.
Dan lain sebagainya itu menjadi fokus tidak?
Bagi DPRD melihat ini.
Itu.
Kenapa tidak dibuat angket saja lagi?
Sumber Waras sudah masuk ranah hukum.
Reklamasi bagian sudah.
Ada kecurigaan begini kemudian.
Kenapa kalau misalnya yang saat itu.
Dimulai dari angket.
Kemudian ada HMP.
Tapi kan masalahnya kan masalah.
Kemudian PDIP nggak jadi.
Apa ini karena ngejar waktu?
menghilang pilkada dki ini atau
Sumber waras itu sudah ranah hukum.
Nggak bisa diangketkan, Pak.
Beberapa bagiannya masuk ke KPK.
Jadi kalau kita membuat angket.
Juga lucu mengintervensi aparat hukum.
Kasus Senturi kan setelah angket dulu.
Baru serahkan kepada KPK.
Kemudian sampai sekarang tidak ada tindak lanjut.
itu begitu juga dprd
jadi itu sudah diangkat
Itu sudah ranah hukum.
Jangan dibilang mengejar waktu.
Nggak ada hubungannya dengan Pilkada DKI 2017.
Kalau menurut anda.
Warga Jakarta itu sudah cerdas.
Mereka tahu gubernurnya seperti apa.
Mereka tahu anggota dewannya seperti apa.
Dan berdasarkan berbagai macam survei.
Itu warga Jakarta itu menjawab secara jelas.
Institusi-institusi yang mendapatkan distrust.
Krisis kepercayaan itu.

Di titik nadir.
Nah, jangan sampai HMP ini kemudian ibarat mempermalukan diri sendiri.
Karena kali lalu, tahun lalu, itu tidak jelas juntrungannya.
Dan tiba-tiba ujuk-ujuk sekarang seperti ini.
Nah, yang berikut tadi sempat kita bicara soal reklamasi ya.
Saya juga ingin bertanya ya kepada teman-teman LSM ataupun juga warga Jakarta Utara.
Ya, boleh saja tidak setuju dengan reklamasi begitu.
Tetapi dalam konteks ini saya justru melihat bahwa Pak Ahok itu hanya merupakan eksekutor yang menjalankan apa yang menjadi amanat peraturan.
Nah, kenapa misalnya teman-teman kalau tidak setuju reklamasi tidak saja menggugat Kepres tahun 1900.
Dan juga menggugat izin prinsip yang dikeluarkan oleh Gubernur Fauzi Bowo.
Karena kalau Pak Ahok tidak melakukan hal ini kan juga dinilai tidak menjalankan apa yang menjadi aturan.
Maksudnya kalau tidak melaksanakan reklamasi dia melanggar hukum.
Reklamasi melanggar hukum begitu.
Nah, kenapa teman-teman tidak menggugat ini saja?
Ini kan kita bicara pada tataran legal.
Gunakan gubernur izin baru. Izin baru Pak Wibowo hanya satu.
Yang izin baru yang dipersoalkan kan, yang tiga itu.
Izin baru, bukan.
Tapi ini tadi dikatakan tidak setuju reklamasi.
Dan dasar hukum reklamasi apa?
Kenapa itu yang tidak digugat?
Perpres 54 2000.
Kepres itu tidak menimbulkan.
Kerugian, tidak.

Oke, gubernurnya siapa?
Jadi begini, Pak Ansi, apa?
Apakah itu keputusan yang dibuat oleh Gubernur Basuki Cahayapurnama pada era ini?
Kenapa tidak digugat saja kepres yang itu?
Tidak terkait dengan kerugian kan?
Saya dengar penjelasan dulu ya.
Jadi kalau memang Pak Gubernur tahu ada nelayan di Teluk Jakarta.
Kemudian ada wilayah nelayan tradisional.
Kawasan reklamasi yang dirampas oleh reklamasi.
Ya seharusnya izin reklamasi tidak bisa terbit.
Karena ada warga di situ yang kehidupannya terganggu.
Dan akhirnya dia harus terjadi kerusakan beban beban sosial dan kearifan lokalnya terganggu.
Nah, kalau misalkan itu diteruskan juga.
Saya kira Pak Ahok juga sudah menunjukkan intensinya.
Intensi untuk melaksanakan reklamasi.
Dan pada siapa itu berpihak saya kira sangat jelas.
Bukan kepada warga.
Warga nelayan khususnya.
Dan juga kepada warga Jakarta.
Karena reklamasi sendiri tidak hanya kepada nelayan berdampaknya.
Tapi kepada warga Jakarta banjir akan bertambah kacau.
Jadi tidak hanya masyarakat di pantai begitu ya? Iya.
Kemudian kita kembali lagi ke era Orde Baru.
Orang akan tertarik semua di Jakarta.
Reklamasi itu bukan berarti. Kita sampai pada tahap kesimpulan.
Kita sampai tahap kesimpulan sekarang.
Waktunya sudah hampir habis.
Awalnya kita tadi saya sempat memunculkan pertanyaan.
Ketika di daerah-daerah lain menjelang pilkada.
Itu wajar saja kalau petahana di.
Dikritik kanan kiri tajam disorot.
Kinerja dan lain sebagainya.
Tapi di sini mulai dari sejumlah kasus muncul.
Kemudian gugatan-gugatan tentang kebijakannya juga muncul.
Bahkan kemudian ada hak menyatakan pendapat.
Tadi Pak Syarif ngomong itu kebetulan saja.
Ya, walaupun tadi sambil senyum-senyum gitu kebetulan.
Apa yang ada di balik ini kemudian?
Sampai begitu semuanya menyorot kepada. Jadi gini.
Pola relasi antara legislatif dan eksekutif.
Itu secara umum ada tiga.
Yang sehat itu yang orang katakan.
Pola yang sifatnya kolegial.
itu yang orang katakan
Checks and balances antara dua pihak ini.
Kadang-kadang ada dukungan.
Kadang-kadang ada kritikan. Ini sehat.
Pola yang kedua, ini pola yang tidak sehat.
Jadi dalam penyusunan APBD misalnya.
DPR dan legislatif.
Itu jarang sekali berkonflik.
Nge-wine bareng atau karaoke bareng.
Dan kemudian merasa masyarakat melihat bahwa.
Oh, mereka ini harmonis.
Tetapi jangan salah, aroma korupsi dan kolusi.
Itu sangat kuat di situ.
Pola yang ketiga, ini pola yang terjadi di DKI Jakarta.
Kita tahu bahwa relasi antara Gubernur DKI Jakarta di bawah Basuki Cahayapurnama.
Dan DPRD ini.
Ini sangat rentan konflik.
Sehat tidak itu seperti itu?
Jangan cepat cepat kita mengambil kesimpulan bahwa ini gaduh.
Hanya mau ribut dan tidak bekerja.
Jangan-jangan kegaduhan dalam tanda petik yang dimunculkan oleh Gubernur Jakarta ini.
Ini bermakna pemberesan.
Pemberesan atas apa?
Atas segala sesuatu yang hari ini gelap gulita.
Ini yang pertama.
Yang kedua, kalau kita bicara soal penyerapan anggaran.
Dulu-dulu gubernur-gubernur sebelum Pak Jokowi dan Pak Ahok.
Konon kabarnya anggarannya itu diserapnya tinggi.
Tapi pembangunan di Jakarta mana yang kita lihat?
Hari ini dibilang anggarannya diserapnya kecil.
Tetapi kok hari ini kita lihat pembangunan ada tuh di mana-mana.
Dan beres begitu.
Dan hari ini kita yang namanya warga masyarakat.
Itu bisa melihat secara langsung ya proses pembangunan yang terjadi di Jakarta ini.
Sudah tidak setuju tadi, sudah. Yang berikut.
Banyak aturan tata ruang pun dilanggar.
Ya, saya Itu tidak beres. Tapi suara Mas ini dulu.
Ketika tata ruang ditabrak.
Mal dibangun di mana-mana.
Itu ada di mana? DPR ada di mana?
Kita tidak pernah mendengar orang sekencang ini.
Indra ya. Jadi gini, jadi begini. Singkat, Pak, singkat saja, menarik tadi konflik ya.
Saya ingin mengatakan pertanyaan saya adalah.
Siapa yang memulai konflik?
Jadi itu menjadi masalah siapa yang mulai.
Belajar dari itu siapa yang memulai konflik.
kalau kita mulai dari awal
Itu yang akan mulai badai.
Oke, baik. Kita tunggu nanti seperti apa.
KMP-nya benar benar ada ataukah sekedar.
Tapi HMP itu ada mekanisme dan tahapannya.
Bukan ujuk-ujuk begitu loh.
Kita harap terbaik juga solusi dari untuk teman-teman KNTI.
Waktu kita sudah habis. Terima kasih Pak Syarif.
Sedikit saja Pak Martin.
Persoalannya sekarang bukan apa namanya.
Siapa yang mereklamasi.
Kemudian siapa yang diuntungkan. Tapi.
Yang itu yang tidak pernah dipikirkan oleh pemerintah.
Provinsi, Pak Gubernur dan segala macamnya.
Jika berbicara ada kerusakan.
Lingkungan Teluk Jakarta.
Kenapa kita tidak berbicara bagaimana pemulihan?
Jika Pak Gubernur.
Tidak ada nelayan.
Kemudian bilang nelayan.
Miskin segala macam. Kenapa kita tidak berbicara?
Mengenai masalah ekonomi sosial.
Yang terjadi di Jakarta.
Catatan penting adalah Jakarta memiliki.
Ketimpangan ekonomi yang paling tinggi di nasional.
Oke, itu yang harus menjadi PR.
Jadi beda sama klaimnya tadi Pak Ansi.
Oke, terima kasih Pak Ansi Lema, Pak Martin.
terima kasih pak syarif telah bergabung bersama kami malam ini
Kita tunggu nanti HMP-nya.
Apakah benar-benar terwujud atau tidak.
Begitu, tapi sesuai dengan Kita lihat.
Terima kasih, selamat malam.